Ini mah gak bisa tidur bunganya.
Papa sama Mama kenapa nggak pernah cerita?
Kalau kalian pernah tinggal di desa Seinaga.
Karena itu nggak penting untuk diceritakan, sayang.
Pengen tahu, Pa.
Kita itu masih punya rumah.
Di Sungai Naga.
Rumah kuno peninggalan zaman Belanda.
Sama istri dan anaknya.
Di Desa Seinaga.
Kenapa Bunga gak pernah diajak ke sana?
Karena desa Senaga itu serem, Bunga.
Banyak kejadian aneh di sana.
Terus desanya itu lembab gitu.
Seperti sarang siluman.
Siluman lagi dibahas.
Yaudah, sekarang kamu tidur ya.
Biar besok gak kesiangan bangunnya.
Anak gadis nggak boleh bangun siang.
Susah dapat jodoh nanti.
Tadi mama ngeliat Bunga sama pak dosen.
Kayaknya cocok gitu ya, Pak.
Kenapa jadi nyambung-nyambung ke jodoh?
Bunga tidur aja deh ya, dadah. Gitu.
Mungkin memang sudah menjadi takdir Danu.
Menjadi tempat ari-arinya.
Karena nantinya Danum yang akan melindungi Bunga.
Aku tidak ingin menjadi manusia siluman.
Aku ingin menjadi manusia biasa.
menjadi manusia biasa
Hanya ada satu cara.
Untuk menghilangkan aura siluman itu dari tubuh Danu.
Dan juga tubuh Bunga selamanya.
Apa itu Ratungga?
Danum harus memakan.
Kelopak Anggrek Bulan.
Yang hanya mekar.
Pada bulan Kabangan.
Biarkan itu menjadi tugas saya.
Saya yang akan mencari bunga anggrek bulan.
Di saat dia mekar di bulan Kabangan.
Tapi kita harus bertindak lebih cepat.
Daripada Maharani Se dan juga Marabaju.
Karena mereka juga menunggu bulan Kabangan.
Untuk menyempurnakan bunga.
Sebagai anak siluman.
Tapi juga kita terlambat.
Apa yang akan terjadi?
Bunga akan menjadi anak siluman.
sebagai anak siluman
Selama
Begitu juga.
jadi seorang anak siluman
Dan.
sebagai anak siluman

Sama bunga.
Datuk Burhanuddin, sesepuh Desa Seinaga.
Ya betul, dia masih sepupu saya.
Besok kita bertemu di rumah Datuk Burhanuddin.
Kita membutuhkan bantuan beliau.
Nanti ketemu sama saya di perpus.
Kalau gitu saya duluan.
Sungguh saya mengira.
Kala itu Danum sudah benar-benar tewas diterkam buaya.
Mari silahkan masuk.
Itulah Barudin, dari dulu pun aku sudah bilang.
Danum ini masih hidup.
Hanya saja ditahan sama Ratu Siluman Buaya.
Sebaiknya masalah Danum kita rahasiakan terhadap masyarakat di sini, Burhan.
Iya.
Jadi begini, Datuk.
Kedatangan kami semua ke sini ingin meminta pertolongan kepada Datuk.
Bagaimana caranya supaya Hanum, anak dari sepupu Datuk ini, dapat hidup semestinya di tengah masyarakat?
Karena jika Danum.
Tetap hidup di tengah rimba.
Sekalipun dengan orang tuanya.
Dia akan tetap sulit mengenal orang.
Rambut kamu harus dipotong.
Gak apa-apa kan, Danu?
Hahaha.
Misi, Pak.
terima kasih pak
Pak Darwis.
Sebenarnya ada apa ya?
Itu foto rumah panggung yang ada di Seinange.
Dia itu mirip sama kamu.
Dia ini siapa?
Itu dia, saya juga masih kurang tahu.
Tapi yang jelas foto-foto itu ada di dalam rumah panggung di Sainaga.
Terus Pak Darwis bisa dapat foto-foto ini dari mana?
Ya dari internet.
Sama ada beberapa blog yang mengisahkan kisah misteri tentang Seinaga.
Ini kamu simpan aja.
Yaudah kalau gitu sampai ketemu di kelas ya.